Kamu apain dia? Saya ngasih izin sama kamu untuk jalan sama dia, bukan untuk
Sakitin. Kak, tapi saya benar-benar Kamu jangan pernah deketin dia lagi. Kalau sampai dia
Sakit hati lagi. Urusan sama saya. Sekarang pergi. Kak, tapi please saya mau jelasin.

Kenapa Opi dari malam nangis terus? Kayaknya dia lagi ada masalah deh sama yang namanya Tristan itu.

Masih punya orang tua. Terus orang tua kalian ke mana? Udah meninggal? Iya. Waktu aku umur 9 tahun dan Opi 7 tahun, kami kecelakaan.
Mobil kami masuk jurang.
Aku sama Opi selamat.
Dan orang tua kami.
Kabarnya kayak gitu.
Soalnya tubuhnya nggak ditemuin.
Kamu tuh harus hidup mandiri seperti Opi.
Kalau kamu terus mengandalkan Daddy, gimana nanti keterusan hidup kamu?
Kalau Daddy sudah mati, siapa yang menjaga kamu?
Siapa yang membiayai kamu?
Kok kamu jadi sedih gitu sih?
Kok. Aku cuma inget aja.
Nasib aku susah.
Kamu lihat deh, semua yang tinggal di sini, semua susah.
Apalagi yang lebih indah dari kebersamaan.
Kak, di luar ada orang gila, Kak, yang nyariin kakak.
Iya, kakak tahu kok.
Udah, mendingan kalian tunggu sini aja, jangan ada yang turun ya.
Udah gue bilangin berkali-kali jangan ngerebut Tristan dari gue.
Lo itu emang gak tahu malu ya, dasar muka tembok lo ya.
Nantangin gue lo? Hah?
Gue harap persoalan lo gak usah dibawa ke sini ya.
Emang kenapa? Lo takut anak buah lo yang gembel-gembel ini ngedengerin pembicaraan kita?
Harusnya lo biarin mereka dengerin. Biar mereka tuh pada tahu diri. Gak kayak lo.
Tapi di buku diary lo, lo itu udah kayak cewek kegatelan yang pengen ngerebut cowok orang, tau gak?
Lo tuh emang keterlaluan banget ya.
Ternyata kekayaan udah bikin hati nurani lo hilang.
Mendingan sekarang lo pergi dari sini.
Lo pergi dari sini, Ra.
Ya apa lagi sih?
Pi, kakak udah bilang.
Apa kakak masih mau ngebelain dia?
Kakak masih mau bilang kalau dia udah berbuat baik sama Opi.
Dia udah bikin Opi malu, Kak. Dia udah nyakitin Opi.
Dia udah nyuri buku dari Opi dan dia bacain di depan semua orang.
Dan yang lebih nyakitin lagi, dia.
Dia udah ngerobek foto ayah sama ibu.
Dia jahat, Kak.
Apa kakak masih mau nampung dia?
Mau nampung orang jahat setelah kita baik.
Aku nampuk dia di sini, Kak.
Benar kamu ngelakuin itu?
Ra, gue gak ikut-ikutan ya, Ra. Gue balik duluan.
Aku gak nyangka kamu sejahat ini.
ini mentalyour princip kita
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.

saya tidak memberi kesina
oh ya dateng